Lihatlah, hamparan hijau membentang luas dan samudra biru terlukis indah.
Dengarlah alunan musik merdu yang berpadu dengan tari selaras dalam keberagaman.
Inilah bumi Cendrawasih, sebuah kekayaan sejati bumi Pertiwi.
Di tanah Papua, semua hidup berdampingan tanpa sekat yang memisahkan.
Keragaman terjalin dalam setiap senyuman yang meruntuhkan segala perdebatan.
Saling menghargai dan menghormati menciptakan harmoni dalam kedamaian.
Papua melengkapi mozaik kesempurnaan yang menyatukan merah dan putih dalam corak Nusantara.
Karena kita Indonesia, kita bersama.